Jadi drifting itu adalah teknik mengemudi di mana ketika mobil mau memasuki tikungan, dia tidak membelok.
Biasa, tetapi dia membuat posisi mobil seakan-akan seperti kehilangan kontrol atau yang biasa kita
Kenal dengan oversteer. Jadi begitu mobil jalan, begitu dia masuk tikungan, mobil itu seperti
Sliding, seperti tergelincir. Cuman keadaan itu disengaja oleh si pengemudinya dan dari awal
Masuk tikungan sampai selesai tikungan, mobil itu selalu jalan dalam kondisi menyamping.
Mobil yang cocok itu adalah mobil yang mempunyai posisi mesin ada di depan dan
Berpenggerak roda belakang atau FR, front engine rear wheel drive. Tapi di sini nggak semua mobil
Baru penggerak roda belakang itu bisa drifting karena kita harus memodifikasi beberapa bagian, yaitu
Khususnya di LSD atau di bagian gardannya, supaya roda kanan dan kiri itu dapat berputar secara
Bersamaan. Opsi itu ada pasang alat yang namanya LSD atau Limited Slip Differential. Yang kedua, kita
Bisa las gardannya supaya dia terkunci mati. Dan yang kedua, mobil itu harus sedan. Kenapa? Karena
Mobil sedan itu dia center of gravity rendah. Dan selain sedan pun kita juga harus upgrade bagian suspensinya.
Kita ganti dengan coil over atau pernya atau shock breaker itu yang lebih keras dan dia.
Supaya lebih stabil saat lagi menikung. Dari basic banget, kita belajar bikin donat dulu.
Terus akhirnya yang tadi kita full track gitu.

Putaran. Nanti kita perlu ngegas RPM agak tinggi.
Sekitar 4. Oke, kondisi mobil ini sekitar 4.000 sampai 5.000.
Kemudian kita lepas koplingnya cepat. Nah, begitu udah drifting, kita counter steer dan kita kontrol throttle-nya. Oke, siap? Oke.
Ini baru.
Itu akan menilai lining. Jadi kalau lining itu dari posisi kita start sampai finish, di setiap tikungan kita harus drifting, posisi mobil itu ada di mana.
Apakah ada di luar bagian luar sirkuit ataupun di dalam sirkuit. Ya, patokannya itu ditandakan dengan yang namanya clipping point.
Penilaian lining juri itu dari seberapa dekat kita sama outer luar. Jadi makin dekat ke tembok itu feelingsnya makin luar biasa.
Nah, selain lining itu ada yang namanya style dan angle. Nah, kalau angle itu, begitu mobil melakukan drifting, semakin konsisten dia memiliki angle yang benar dan semakin besar angle-nya dia, itu skornya akan semakin bagus.
Begitu kita masuk tikungan, mobil itu akan sliding. Dari sliding dia awal sampai selesai, dia harus bisa memiliki angle yang konsisten.
First, it's the first thing, aku suka mobil, suka otomotif, dan sebetulnya ada tempat yang aku bisa coba drifting.
And then aku suka something extreme yang adrenalinnya tinggi. Jadi pas kalian masuk di mobil drift, pas keluar, pasti heart rate kalian naik, increase.
Jadi itu menurut aku something yang very exciting.
Taxi drift, it makes me want to, oh, keren banget, aku mau coba kayak gitu.
Ya, mungkin nabrak tembok udah pernah. Mepet tembok terus nabrak udah beberapa kali, nabrak mobil depan juga udah pernah, cuman it's nothing compared to the feelings itself.